Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka dianggap sebagai titik tengah.
Karena masing-masing partai di dalam koalisi punya kandidat berbeda.
Selain anak presiden, sosok Gibran laku dijual dengan embel-embel sebagai anak muda.
Di tengah kontestasi golongan tua. Iya.
Koalisi menganggap Gibran melengkapi Prabowo Subianto yang usianya sudah 72 tahun.
Mereka optimis anak sulung Presiden Joko Widodo itu bisa bertarung memperebutkan.
Suara warga Nahdlatul Ulama atau Nahdiyin di Jawa Timur melawan Mahfud MD dan Muhaimin Iskandar.
Dua nama cawapres terakhir memiliki akar Nahdiyin yang kuat.
Pemilih dari kalangan Nahdliyin di Jawa Timur mencapai 76% dari 31,4 juta pemilih di Jawa Timur.
Yang pasti karena beliau.
Masih berusia di bawah 40 tahun, tentu gerak yang kita tawarkan kepada pemilih pemula adalah Mas Gibran ini.
Nah, kalau di kalangan Nahdliyin, Mas Gibran ini juga dekat dengan beberapa kiai khos yang ada di Jawa Tengah kan.
Artinya tidak ada hambatan psikologis, beliau masuk di semua lini.
Baik kalangan Nahdliyin, kalangan Muhammadiyah, Islam perkotaan, maupun kalangan anak muda yang hari ini jumlahnya luar biasa.

Pengajar ilmu politik Universitas Airlangga Surabaya, Hari Fitrianto mengatakan.
Meski bisa saja bertarung berebut suara Nahdliyin melawan cawapres lainnya, ia tetap menyarankan Gibran tidak memaksakan diri.
Pasalnya, ketika Gibran melekatkan diri pada identitas Nahdliyin, Hari menganggapnya sebagai blunder dan hilangnya identitas Gibran.
Ia menambahkan, potensi Gibran bukan ada di kewilayahan.
Tetapi lebih ke sektor demografi, khususnya kelompok usia.
Apalagi suara pemilih muda di Jawa Timur mencapai lebih dari 50%.
Dari segmen ini, Gibran bisa bertarung di sektor pemilih pemula dan muda yang dianggapnya memiliki logika dan dialektika politik sendiri.
Selanjutnya, Gibran bisa bermain di wilayah perkotaan dan daerah-daerah basis nasionalis di Jawa Timur.
Saya kira kalau Gibran berusaha untuk melekatkan identitas Nahdliyin pada dirinya dan mengambil itu jadi bagian dari strateginya, itu akan menjadi blunder.
Kita tahu tradisi keluarga Gibran sendiri adalah tradisi nasionalis.
Pak Jokowi sendiri juga dibesarkan dari PDIP.
Saat tim dari Gibran memaksakan untuk mengenakan baju Nahdliyin pada Gibran, saya kira itu akan menjadi gegar identitas.
Gibran tidak menjadi dirinya sendiri.
Menurut Hari, posisi Prabowo Subianto jauh lebih kuat bertarung meraup suara Nahdliyin.
Pada Pilpres.
Sejauh ini, Gibran dia anggap bisa mengurangi jarak antara kandidat tua dengan pemilih muda.
Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.